Untuk bakal calon presiden.
Yang juga malam ini pulang kampus ke UGM.
Ini ternyata nama Indonesia betul-betul sangat dipercaya.
Sebelumnya adalah G20.
Maka kalau kita melihat, lanjut, kita akan menunjukkan.
Kepada dunia bahwa Indonesia adalah negara terpercaya yang berada pada track yang benar. Optimisme ini.
Itu tadi. Tentu ada mimpinya seperti yang ada di situ. Mimpinya apa? Menuju 2045 adalah 100 tahun Indonesia.
Kalau mundur-mundur di 2050, kawan-kawan semuanya, pasti akan menjadi bagian apa yang disebut sebagai bonus demografi. Di layar terpampang, kelas menengahnya ada 44% dan kemudian tenaga produktifnya 69%. Saya mau challenge Ganjar. Ya. Anda mau melakukan apa itu? Satu dikuatkan, dua revisi regulasi. Revisi.
Dalam konteks politik, ketika
Seseorang berkuasa, di sana ada.
Mengontrol, namanya parlemen. Orang boleh sinis.
Soal parlemen, tapi ilmu paling
Dasar check and balances.
Sistem dalam trias politika itu ada.